Yang disediakan pada Asian Games 2018 adalah Wisma Atlet.
Namun penghuni Wisma Atlet di kompleks Jakabaring Sport City yang melebihi kapasitas.
Mengakibatkan tim Indonesia dari beberapa cabang olahraga harus menginap di hotel yang berada di luar kompleks Jakabaring Palembang.
Wisma Atlet yang ada di Jakabaring Sport City memiliki kapasitas sekitar 3.000 orang.
Fasilitas ini disediakan bagi atlet dan ofisial dari negara peserta Asian Games 2018.
Salah satunya adalah tim nasional sepak bola putri Indonesia yang sudah menempati Wisma Atlet sejak 14 Agustus lalu.
Namun, 2 hari kemudian timnas sepak bola putri Indonesia diminta pindah.
Alasannya, jumlah penghuni di Wisma Atlet Jakabaring telah melebihi batas.
Keputusan ini dirasa merugikan tim Indonesia.
Aku sih merugikan, kayak lebih, yang pertama lebih jauh dari lapangan, terus merasa kekompakannya juga nggak ada gitu.
Kita beda-beda lantai. Sedangkan kalau di mes tuh kayak lebih enak gitu loh.
Barangnya juga, terus buat makannya juga enak, kebersamaannya ada.
Jadi kayak berasa Asian Games banget gitu.
Saya pikir nggak ada masalah ya. Kalau kita tinggal di Zurich kan malah enak nih.
Cuman yang jadi permasalahannya kontrol pemain aja.
Yang tadinya cuma satu lantai kita kontrol gitu, sekarang kita ada para pemain itu memang penuh juga hotelnya.
Harus ada di 3 lantai ya.
Hal yang sama dialami tim tenis Indonesia.
ya kita nggak tahu kondisi wisma atletnya bagaimana kan belum masuk
Ke Wisma Atlet. Ya, kita tidak tahu kondisi Wisma Atletnya bagaimana, kan belum masuk. Tapi seperti pertandingan biasa, kita biasa di hotel, jadi nggak ada masalah.
Menanggapi masalah kelebihan penghuni, Inasgoc menuding kesalahan sistem menjadi salah satu penyebab.
Lebihnya overnya kurang lebih sekitar 500 orang.
Kenapa ini juga itu yang tadi pertama sistem.
Yang kedua juga terkait dengan keputusan OECE.
Di mana UCI itu mewajibkan atau menstandarkan bahwa.
Satu atlet, sorry, dua atlet satu official.
Atlet yang harus menginap di luar Wisma Atlet pun bukan hanya dari Indonesia.
Namun Inas Gok menjamin fasilitas yang diterima tetap sama.
Termasuk pengawalan dari hotel menuju tempat latihan.
Erlangga Wisnuaji, Palembang.